Kota Medan memiliki banyak potensi dari sektor pariwisata dan juga sektor usaha UMKM.
Yang jika pengelolaannya maksimal akan meningkatkan pendapatan asli daerah Kota Medan.
Demi merealisasikan hal ini, Wali Kota Medan menggandeng pegiat dan pelaku ekonomi kreatif.
Untuk menciptakan wisata kreatif bagi warga Kota Medan.
Di samping memberikan perhatian terhadap sektor usaha UMKM.
Digitalisasi menjadi prioritas dalam program yang dilakukan Wali Kota Medan.
Dalam meningkatkan kualitas UMKM Kota Medan.
Lalu, bagaimana semua ini bisa terwujudkan dan seperti apa pula peran serta anak muda?
Khususnya kaum muda di Kota Medan dalam kaitannya dengan digitalisasi dan semangat kolaborasi ini.
Kita akan membahasnya dengan Wali Kota Medan,
Abang M. Bobi Afif Nasution. Saya panggilnya Abang aja ya, selamat siang.
Terima kasih ya sudah meluangkan waktu bersama kami di Indonesia Forward.
Dan juga Ketua Perkumpulan Kader Bangsa Mas Dimas Oki Nugroho.
Halo, selamat siang Mas Dimas.
Terima kasih banyak sudah meluangkan waktu untuk kami di sini.
Dan bersama saya Diana Dwika, inilah.
Iya, senang sekali karena pada siang hari ini saya kedatangan narasumber-narasumber yang luar biasa.
Oke, Bang Bobi Wali Kota Medan dan juga Mas Dimas di sini.
Ini sebelum kita ngobrol lebih jauh.
Saya secara pribadi mewakili CNN Indonesia mengucapkan selamat atas kelahiran buah hati ketiganya ya.
Tanggal 28 Agustus ya kalau nggak salah ya Bang ya?

Semoga jadi anak yang sehat.
Kelak ketika sudah besar bisa menjadi penerus bangsa yang bisa memajukan bangsa dan negara.
Seperti orang tuanya begitu pasti ya Mas Dimas ya, kita doakan bersama.
Kalau tidak salah tadi malam juga.
Pemerintah Kota Medan menggelar acara bertajuk Medan di Jakarta.
Ini mungkin bisa diceritakan.
Ke pemirsa kita gimana nih keriuhannya.
Kemudian apa saja acara-acara yang digelar di sana?
Medan di Jakarta kita buat event untuk anak-anak muda sebenarnya.
Anak muda pelaku UMKM, seni budaya, mural itu kita kumpulkan.
Yang selama ini melakukan kegiatan itu fokusnya di Jakarta.
Karena banyak memang anak muda Kota Medan ini yang berkarir di Jakarta.
Namun apa kita bilang ya, jarang mau pulang kampung lagi.
Udah keenakan di Jakarta.
Jadi kita pengen ngumpulin teman-teman yang berkarir di Jakarta.
Khususnya di seni musik juga khususnya.
Kumpul di Jakarta, pengen ngelihat atmosfernya dan bantu kita sebenarnya.
Endingnya kita pengen minta mereka bantu kita.
Ayo dong kembali ke Medan, kita bantu adik-adik kalian yang ada di Medan untuk bisa.
Seperti kalian yang ada di Jakarta ini.
Itu tujuan sebenarnya.
Ini kalau saya baca acaranya meriah sekali dan yang bagusnya bukan cuma kulinernya saja begitu ya.
Untuk seni budayanya semuanya juga diangkat.
Kalau Mas Dimas melihat ini salah satu strategi untuk merangkul anak anak muda Medan di sini.
Efektifkah atau gimana, Mas?
Pertama-tama ini tentunya inisiatif yang luar biasa ya.
Karena jarang daerah itu mencoba untuk atau katakanlah jajaran pemerintahan daerah ya.
Kepala daerah dalam hal ini mencoba untuk membantu para UMKM atau ekonomi kreatifnya.
Yang mana pelakunya banyak adalah anak anak muda hari ini, dan di Medan juga begitu, di Jakarta juga begitu.
Lalu kemudian membantu mereka untuk mendekat kepada akses terhadap pasar.
Nah, acara tadi malam itu yang saya lihat dan saya pelajari bahwa kemudian terjadi integrasi tadi.
Sinergi antara para pelaku UMKM, pegiat UMKM, dan anak-anak muda, dan pelaku ekonomi kreatif.
Karena ekonomi kreatif itu tidak hanya UMKM.
Penjualan bidang tertentu, tapi juga termasuk di sana ada musik.
Ada apa namanya sektor ekonomi kreatif lain ya.
Dan banyak sekali ada 17 subsektor ekonomi kreatif.
Dan itu saya lihat oleh pemerintah Kota Medan dalam hal ini.
Bang Wali Kotanya, Bang Bobi itu mencoba untuk disinergiskan dengan akses pasar di mana Jakarta sebagai sentrum.
Dan saya pikir itu inisiatif yang menjadi bisa diteladani juga oleh pimpinan-pimpinan daerah lainnya ke depan.
Karena memang ketika kita berbicara tentang Medan.
Itu tidak hanya berbicara terfokus bahwa Medan ini sebagai ibu kota Provinsi Sumatera Utara ya.
Memang Medan ini bisa dikatakan adalah salah satu kota terbesar di luar Pulau Jawa.
Kemudian Medan ini juga menjadi salah satu pusat pertumbuhan ekonomi di luar Jawa.
Dan juga selain itu ternyata Medan ini menjadi pusat pertumbuhan ekonomi sejak berabad-abad silam pada pemerintahan Belanda.
Ini menarik sekali ya.
Mungkin kalau Bang Bobi bisa dijelaskan lagi apa saja sih potensi-potensi yang bisa dikembangkan dari Medan.
Selain dari sisi
Perdagangan seperti yang kita ketahui saat ini?
Banyak ya sebenarnya.
Kita tahu tadi seperti yang sampaikan, Medan itu kan sebenarnya pintu masuk Indonesia bagian barat kita bilang.
Bahkan kita bilang kalau Medan dengan negara tetangga sama Medan ke Jakarta jarak lebih dekat.
Dari Medan ke negara tetangga kita.
Dibanding ke Jakarta.
Kita naik pesawat lebih cepat nyampe lah.
Ibaratnya orang bilang-bilang kita lebih cepat nyampe kalau kita pergi ke negara tetangga.
Selain perdagangan terkhusus jasa bisa kita kembangkan salah satu potensi misalnya Mbak ya, yang hari ini masih sangat kita bilang.
Di bidang kesehatan contohnya.
Di bidang kesehatan yang sama-sama masih bisa kita rasakan pandemi COVID yang kurang lebih 2 tahun ini kita rasakan.
Tapi masih ada PR di bidang kesehatan.
Khusus di Kota Medan.
Kalau nggak salah saya.
Pernah hitung-hitung dengan teman-teman di dinas.
Kalau nggak salah saya hampir 8 triliun kalau nggak salah saya.
Uang masyarakat Kota Medan tuh lari ke negara tetangga.
Khusus untuk di bidang kesehatan.
Karena banyak yang berobat ke sana.
Kita tahu lah masyarakat Medan itu kalau mau perkara check up saja terbang keluar.
Nah, ini salah satu potensi yang hari ini coba kami kembangkan melalui namanya medical tourism.
Lagi kita kembangkan.
lagi kita kembangkan
Pemko Medan, dengan seluruh stakeholder di bidang kesehatan yang ada di Kota Medan, kita lagi kembangkan ini biar mengurangilah kebocoran tadi ini.
Potensi ekonominya ya lumayan 8 triliun setahun kurang lebih kita hitung.
Perputaran ekonomi malah lari ke luar negeri.
Ini contoh-contoh seperti ini masih banyak lagi.
Ekonomi kreatif juga seperti yang disampaikan tadi.
Kenapa ketujuan kita buat di Jakarta, PR-nya di Kota Medan hari ini untuk ekonomi kreatif adalah.

Ekosistemnya, atmosfernya kita belum dapat.
Anak-anak muda Kota Medan selalu nyampaikan kalau mau sukses harus keluar Kota Medan.
Itu artinya ekosistem kita di Medan belum sempurna terbentuk.
Belum terlalu menghargai hal-hal yang di luar Kota Medan sudah menjadi sebuah penghargaan yang luar biasa.
Bahkan di bidang ekonomi juga mereka sudah bisa ambil.
Nah, ini yang sedang kita coba bangun di Kota Medan.
Iya, ya memang kalau kita berbicara tentang pandemi, semua sektor pasti terpuruk begitu ya.
Dan saya suka sekali apa yang disampaikan oleh Bang Bobi waktu itu di satu kesempatan menyampaikan kita itu nggak boleh ngeluh kalau tanpa penyelesaian begitu ya.
Dan langsung saja semenjak menjabat langsung turun ke lapangan mengecek bagaimana perangkat-perangkat di desa bekerja.
Kemudian tentang pungutan-pungutan liar coba untuk segera diselesaikan.
Ini menarik sekali gebrakannya langsung begitu ya, langsung point to the point gitu untuk segera diselesaikan.
Tapi kira-kira untuk secara umumnya gitu, secara garis besarnya.
Kira-kira visi misi untuk membangun Medan.
Ini seperti apa yang saat ini diusung?
Ya tentunya gini, permasalahan Kota Medan itu untuk ini kita anggap, saya pikir Mbak ya.
Untuk sebuah kota besar di Indonesia, yang bilang tadi kota terbesar putaran pergerakannya, ekonominya, bahkan penduduknya di luar Pulau Jawa.
Permasalahan Kota Medan saya bilang masih permasalahan yang klasik lah kita bilang.
Masih permasalahan yang klasik yang perlu sebenarnya.
Tidak susah menyelesaikannya, cuman harus butuh kebersamaan.
Semua stakeholder di Kota Medan harus punya satu visi misi yang sama untuk menyelesaikan persoalannya.
Permasalahan-permasalahan klasiknya baru setelah itu di daerah lain sudah bisa memikirkan lompatan-lompatan yang luar biasa.
Namun kita harus menyelesaikan dulu poin-poin PR-PR yang masih klasik yang kita pengenkan ini setahun selama saya menjabat.
Tahun pertama itu bisa selesaikan.
Baru kita bicara tentang hal-hal yang bisa menjadi lompatan.
Ini yang kita buat kemarin dan tahap pertamanya kita buat kemarin visi misinya itu pertama sekarang ngajak dulu.
Mengajak dulu seluruh stakeholder, makanya tagline kita kolaborasi kemarin kolaborasi.
Kita mengajak semua stakeholder menyepakati apa tujuan dari pembangunan Kota Medan ini.
Untuk bisa benar-benar menjadi kota terbesar di luar Pulau Jawa di bidang apa pun, baik di bidang sumber daya manusianya ataupun ekonominya benar-benar menjadi yang terbaik.
Oleh karena itu kita sepakat itu dulu dan kita harus selesaikan PR-PR lamanya.
Baru kita bisa menyelesaikan PR-PR tantangan di tingkat lokal, nasional, bahkan global.
Itu yang sedang kita susun sekarang.
Ya, kalau kita lihat dari apa yang dirumuskan bahwa Medan saat ini mengusung dua visi.
Ada visi Medan membangun, kemudian Medan inovasi begitu.
Bisa dijelaskan tujuan atau goals dari kedua visi itu perbedaannya seperti apa?
Sumber daya manusia sama sarana prasarana.
Itu saja sebenarnya dua poin yang sebenarnya kalau apa namanya kita dalam menyelesaikan permasalahan COVID kemarin ya.
Kita selalu disampaikan injak rem dan gasnya harus seimbang.
Nah, jadi dua hal tersebut, sarana prasarana dan sumber daya manusia, saya rasa bukan sebuah pilihan yang harus mana duluan yang dibangun.
Tapi bisa bersama-sama.
Dengan kebersamaan, dengan kolaborasi.
Jadi sumber daya manusianya harus kita tingkatkan menjadi inovatif.
Dan sarana prasarananya harus bisa kita bangun untuk membangun ekosistemnya itu sendiri.
Jangan sumber daya manusianya sudah mampu seperti yang saya sampaikan tadi.
Banyak pelaku kreatif Kota Medan hari ini sumber daya manusia sudah bagus-bagus.
Tapi pas mau berkreasi, sarana prasarananya di Kota Medan nggak ada.
Sehingga mereka pindah ke Jakarta, ke Bandung.
Ini pilihan-pilihan anak muda Kota Medan biasanya ke sana.
Jadi itu tadi sarana prasarana.
Medan membangun itu membangun sarana prasarana.
Untuk mereka menjadikan goalsnya adalah ekosistem di Kota Medan itu selesai.
Dan Medan inovatif itu menjadikan sumber daya manusianya lebih kreatif lagi.
Ya, Mas Dimas mungkin bisa menanggapi ini kalau memang kita melihat dari Medan membangun Medan inovatif ini banyak sekali yang menggunakan istilah-istilah yang kekinian begitu ya.
Istilah-istilah anak muda.
Disebut sebagai Medan bercabang.
Kemudian Sakan Sawira.
Ini memang salah satu upaya untuk pendekatan kepada generasi muda atau gimana, Mas?
Iya, karena memang hari ini tidak hanya Medan ya.
Hampir semua kota-kota di Indonesia atau daerah di Indonesia itu jumlah populasi anak muda tinggi banget.
Dan selama ini memang kajian-kajian kita khususnya di kota-kota besar seperti Medan.
Ya, itu ada problem governance di mana anak muda ini itu tidak cukup terserap aspirasinya.
Partisipasinya terhadap isu isu publik.
Nah, sehingga muncullah itu namanya pesimisme politik dan seterusnya.
Partisipasi dan seterusnya.
Nah, kita lihat memang di beberapa daerah atau kota seperti Kota Medan yang dipimpin oleh Bang Bobi ya sebagai wali kota.
Itu ketika memang sosoknya sosok pemimpin muda.
Sosok muda yang menjadi pemimpin di kota seperti Medan itu memang persoalan jembatan tadi ini bisa terreduksi ya.
Jadi kedekatan anak-anak muda sebagai pelaku utama dari UMKM.
Dan lalu kemudian ekonomi kreatif itu mereka bisa apa namanya, bisa terbangun.
Karena pertama harus ada komunikasi, trust, sosialisasi, dan seterusnya.
Yang kedua, saya sedikit ingin mengomentari yang disampaikan oleh Pak Wali tadi soal sumber daya manusia, Bang Bobi.
Jadi memang ini sangat penting memang.
Jadi kalau memang ini menjadi atensi utama dari Bang Bobi sebagai wali kota Medan.
Dengan potensi Medan yang luar biasa nih jumlah ekonomi kreatifnya.
Di situ ada kuliner, musik dan seterusnya.
Saya sampaikan tadi.
Nah, ini kemudian bisa mendorong partisipasi anak anak muda ini untuk bergerak gitu.
Sebagai baik itu apakah itu semata-mata entrepreneurship atau sebagai socialpreneurship.
Jadi ada keinginan untuk berkolaborasi tadi disampaikan oleh Bang Wali.
Ada ingin berbagi di sana.
Lalu kemudian bagaimana membuat komunitas mereka, Kota Medan itu dalam hal ini menjadi lebih baik.
Menjadi lebih maju.
Tadi disampaikan itu betul sekali bahwa tantangan bagi Medan sebagai kota besar ya di pintu.

Itu sebagai, dan itu memang ibaratnya berhadapan-hadapan dengan kota-kota besar di Malaysia, di Thailand, di Singapura.
Nah, ini mereka kemudian arahnya ke sana sebenarnya visi besarnya.
Dan sumber daya manusia nomor satu, betul, infrastruktur nomor dua, tinggal inovasi.
Nah, saya lihat ini kegiatan tadi malam yang dilakukan oleh pemerintah Kota Medan, Pak Bang Wali Kota, itu adalah bagian dari itu.
Nah, sumber daya manusia ini sekarang bukan hanya, nah ini saya sebenarnya pengen tanya ini Bang Wali.
Tantangan terbesar itu adalah misalnya selain ada pelaku pegiat UMKM adalah birokrasi.
Nah, ini birokrasi kan tantangan yang sangat penting dan di berbagai daerah memang saya lihat itu ketika wali kotanya punya visi besar.
Tantangannya adalah bagaimana aparat di pemerintahan tersebut, birokrasi dalam ini bisa mensupport agenda agenda tersebut.
Ya, itu bisa menjadi pertanyaan yang akan kita ulas di segmen selanjutnya pastinya ya.
Ya, dan pemirsa jangan ke mana-mana, tahan dulu perbincangan ini karena kami akan segera kembali sesaat lagi. Tetaplah bersama kami di Indonesia Forward.
Ekonomi Kota Medan. Masih bersama Bang Bobby Nasution dan Mas Dimas Oki Nugroho.
Masih melanjutkan perbincangan tadi bahwa tadi Medan memiliki potensi yang sangat besar.
Dan saat ini sudah di bawah sebuah visi untuk membangun kota Medan dan juga Medan berinovasi.
Yang terfokus pada sumber daya manusia dan juga sarana dan prasarana begitu ya.
Bolehkah kita sedikit nih menguliti program-programnya ya?
Boleh ya, Bang ya. Ini kalau saya melihat ada yang Medan Sakan Sawira, ini seperti apa sebenarnya programnya?
Sakan Sawira ya. Nah, ini khusus untuk pelaku UMKM. Sakan Sawira itu satu kelurahan, satu sentra wirausaha.
Medan itu kami punya 21 kecamatan, punya 21 kecamatan, ada 151 kelurahan.
Nah, uniknya di Medan, kita nggak punya RT sama RW, Mbak. Kita nggak punya RT sama RW, kita punya lingkungan, ada kepala lingkungan namanya.
Memang dia masih di bawah pemerintahan Kota Medan juga.
Jadi kita pengen buat satu sentra wirausaha di setiap.
Cita-cita kita pengennya kita buat di setiap kelurahan.
Karena setiap kelurahan yang ada di Kota Medan punya potensi ekonomi yang berbeda-beda.
Nah, ini yang sedang kita buat, baru kita launching kemarin juga.
Sakan Sawira yang pertama itu di salah satu kecamatan kita, di salah satu kelurahannya.
Kita kolaborasi juga dengan Gojek kemarin, dengan teman-teman BUMN juga kita bantu.
Di sana bukan hanya nyediain tempat jualan, ibaratnya bukan nyediain tempat jualan, tapi semuanya kita coba fasilitasi.
Bagaimana mengkurasi mereka, mendidik mereka untuk bisa benar-benar mungkin makanannya enak.
Salah satu produk utamanya di sana tape, Mbak. Tape, kita pengen misalnya ngasih tahu mereka tapenya terkenal lah tuh di Medan, banyak tape yang dari sana.
Yang kita sedang pengen edukasi mereka bagaimana.
Bukan hanya rasa yang perlu dipikirkan, tapi hal-hal lain yang menunjang penjualannya seperti packaging.
Tape kita tahu paling nggak lama lah, paling satu hari dua hari udah agak bau ya, udah basi lah bahasa kita.
Nah, kita lagi pengen kembangin di Sakan Sawira itu ada bagian yang untuk menelitinya bagaimana sih packaging tape ini.
Bukan hanya cantik, tapi lifetime-nya juga bisa lebih lama lagi. Mungkin seminggu bisa disimpan, nggak basi.
Nah, hal hal seperti ini yang perlu kami lakukan, kami rasa untuk bisa mengembangkan UMKM sampai dengan tingkat yang paling kecil.
Tingkat yang paling mikro yaitu sejauh ini sampai dengan tingkat kelurahan.
Dan juga untuk digitalisasinya juga berjalan di situ ya.
Harus, pasti, pasti. Makanya tadi kita bilang kita dengan Gojek, contohnya salah satunya pemasaran itu bukan hanya.
Mereka buka tempat, saya bilang tadi hanya buka apa namanya ya, buka gerai saja. Tapi mereka juga bisa jualan itu tanpa ada gerai, mereka bisa jualan secara online.
Nah, ini kita semua dari semua lininya kita coba kurasi sehingga bisa menghasilkan pelaku UMKM yang benar-benar bisa bersaing lah.
Pelaku UMKM juga melek digital begitu ya.
Iya, harus sekarang.
Ini juga ada.
Sistem parkir yang terobosan yang sangat bagus sekali.
Ini sistem e-parking di sana.
Kalau saya bandingkan ini agak berbeda ya sama di Jakarta. Mungkin kalau Bang Bobi bisa menceritakan seperti apa sistem transparansi and parking di sana.
Ya, e-parking sebenarnya kita ngelihat pertama sekali persoalan parkir di Kota Medan itu sebenarnya tujuan besar kita.
Tujuan besar kita, saya sampaikan ke Dinas Perhubungan itu.
Tujuan parkir kita itu adalah menjadikan Kota Medan itu mempunyai banyak titik parkir, kantong-kantong parkir.
Sedangkan parkir digital ini sekarang e-parking ini hanya memberikan fasilitas bagaimana masyarakat tetap bisa parkir di pinggir jalan.
Bisa parkir di pinggir jalan namun mengurangi potensi kebocoran PAD.
Selama ini nggak ada hitung hitungannya nih berapa sih, berapa ruas jalan sih yang digunakan sebagai parkir legal.
Legal pinggir jalan ya Pak ya.
Dan berapa potensi pendapatan PAD-nya.
Nah ini ngitungnya kadang-kadang ya apa ya, udahlah PAD tahun ini masalah retribusi parkir samain aja sama kayak tahun lalu.
Nah, itu pas kita lagi ngitung-ngitung PAD seperti itu.
Nanti namun nggak ada kejelasan bagaimana bisa mereka menghitung setiap ruas itu berapa sih potensinya.
Nah, ini itu pertama sekalian, selain sistem pembayarannya yang kita gunakan digital, yang paling penting utama kemarin itu adalah.
Bagaimana pendataannya dulu.
Pendataan berapa ruas jalan di Kota Medan, berapa potensinya, berapa kira-kira banyaknya masyarakat yang menggunakan parkir pinggir jalan.
Nah, setelah itu nanti datanya kita ambil, hari ini sudah berjalan, sistem pembayarannya sambil menunggu sebenarnya.
Sambil menunggu kita buat kantong-kantong parkir.
Contoh yang sedang kita lagi mau bangun di Lapangan Merdeka Kota Medan, nah itu kita pengen pusatkan menjadi kantong-kantong parkir.
Nah, hal seperti ini yang sebenarnya menunggu switch.
Yang lebih besar lagi, tapi nggak boleh kita tinggalkan.
Nah, tetap kita buat sistem pembayaran parkirnya melalui e-parking.
Mas Dimas, menarik sekali ya.
Ini berbicara tentang parkir saja, ini ternyata memiliki peran yang sangat besar terhadap pemasukan anggaran di daerah begitu, terhadap PAD begitu ya.
Dan kalau misalkan selama ini kita berpikir kalau parking, e-parking itu hanya di mall-mall gitu ya, kita mendatangi sebuah gardu dan juga men-tap e-toll atau apa gitu.
Tapi kalau dari terobosannya Bang Bobi ini beberapa juru parkirnya sudah dibawain alat begitu ya.
Datangi ke pengguna parkirnya begitu, itu lebih memudahkan.
Ini sebuah terobosan yang menurut saya perlu diapresiasi.
Ya, kalau Mas Dimas sendiri melihat digitalisasi, transformasi yang saat ini digadang-gadang didorong oleh Bang Bobi ini bagaimana, Mas?
Ya, apa yang dilakukan oleh Bang Wali Kota Medan ini, Bang Bobi ini adalah memang seharusnya dalam konteks itu adalah mencoba untuk lebih banyak, lebih dalam lagi mendapatkan kepastian untuk pemasukan daerah.
Cara yang paling sebagai sebuah kota besar ya, Medan itu dan di kota-kota besar dan tidak banyak yang berhasil bagaimana caranya mengelola ini dengan baik ya.
Itu adalah lahan parkir, mengelola lahan parkir.
Karena memang udah banyak aktor-aktornya di bawah selama ini, apalagi kota sebesar Medan ya.
Dan melalui pendekatan oleh Pak Wali Kota ini saya dengar tadi dengan sinergikan dengan pendekatan IT digital.
nah itu tentunya akan memudahkan pengawasan secara langsung oleh pemerintahan lokal oleh pemerintahan negara
pemerintahan lokal oleh pemerintahan kota medan yang pertama
Yang kedua juga tentunya adalah melakukan edukasi dan transformasi digitalisasi di Kota Medan.
Jadi saya pikir ini satu langkah tapi dua tiga pulau terlampaui.
Lalu kemudian juga membangun penataan Kota Medan menjadi lebih efektif ya dan efisien pengaturannya.
Jadi kalau saya lihat itu adalah tujuan besarnya ke sana dan itu adalah persiapan sebuah kota untuk bertransformasi di era digital.
Artinya dimulai dari sesuatu yang memang sangat konkret ya, lahan parkir, pengelolaan.
Dan itu menjadi tantangan besar ya bagi Kota Medan.
Yang sekarang dihadapi dan dijalani oleh, di overcome ya, dicoba untuk diatasi oleh Bang Bobi.
Yang kedua adalah memang kalau kita lihat tadi saya sedikit baca ini Pak Wali izin.
Saya lihat, saya pelajarin bagaimana visi Pak Wali juga dalam mencoba untuk mentransformasikan Kota Medan itu sendiri di era teknologi informasi.
Jadi bagaimana akses internet itu sangat mudah ya Pak Wali ya, dan itu menurut saya sudah semakin merata.
Dan itu juga di situ ada pelatihan, ada edukasi dan seterusnya.
Saya pikir itu juga bagian dari sebuah upaya dari pemerintah Kota Medan ya.
Selain juga saya membaca bahwa memang ada sinergisitas para pelaku UMKM untuk mengakses e-katalog di pemerintahan Kota Medan.
Ini menurut saya juga transformasi sih.
Gebrakan di mana di era masa pandemi dan pasca pandemi.
Memang UMKM itu harus lebih bisa mengakses dana state budget ya, dalam hal ini APBD.
Dan itu memudahkan mereka untuk bisa tumbuh dan berkembang.
Saya pikir ini satu hal yang juga dalam konteks digitalisasi ke depannya.
Dan ini dari gebrakan-gebrakan ini saya pikir yang kalau kita perhatikan adalah tadi Pak Wali bicara tentang edukasi ya.
Nah, edukasi ini sering kali kan dalam hal ini juga pemerintah pusat bicara tentang Indonesia 4.0 atau 5.0.
Tapi juga berkali-kali pemerintah juga mengatakan bahwa the man behind.
Artinya orang-orang yang kemudian akan menggunakan digitalisasi ini juga sangat penting ke depannya.
Masih banyak sekali ya terobosan-terobosan yang dibawa untuk memajukan UMKM gitu ya, untuk kembali bangkit pasca pandemi.
Bagaimana mentransformasi mereka untuk berkembang secara digital dan juga seperti apa ekonomi kreatif.
Wisata kreatif, wisata alternatif yang dibangun di Medan.
Kita akan bahas di segmen selanjutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, kami akan segera kembali.
Sesaat lagi tetaplah di Indonesia Forward.
Kota Medan, Bang Bobby Nasution dan juga Mas Dimas Oking Nugroho, Ketua Perkumpulan Kader Bangsa, dalam dialog mengenai UMKM dan wisata kreatif sebagai motor peningkatan ekonomi Kota Medan.
Kita melanjutkan perbincangan kita tadi menarik sekali.
Bagaimana Anda selalu bekerja keras untuk membangun kembali UMKM di sana begitu yang terpuruk pasca pandemi begitu, dan bagaimana mentransformasikan potensi-potensi yang ada secara digital begitu.
Ini yang juga menarik di sana adalah bagaimana Anda bisa mendorong supaya UMKM di sana naik kelas di Medan.
bersaing dengan enam puluh empat juta ya total umkm yang ada di seluruh indonesia

Terobosannya itu harus sangat tepat gitu. Bagaimana?
UMKM naik kelas ini sering kita dengar nih, sering kita dengar.
Tapi naik kelasnya seperti apa ini yang kadang-kadang pelaku UMKM-nya bingung kadang-kadang.
Kami naik kelas seperti apa kan gitu.
Makanya saya sampaikan untuk benar-benar menjadikan mereka naik kelas ini tentunya banyak program.
Nggak bisa hanya satu program sehingga mereka berhasil jadi naik kelas.
Kalau di Medan sendiri kita buat untuk menjadikan UMKM naik kelas ini bukan hanya satu program di satu dinas misalnya.
Namun kita pengen semua dinas yang ada di Pemko Medan ini kolaborasi.
Tapi punya satu tujuan, jangan dinas satu dan dinas yang lain tujuannya berbeda.
Visi misinya beda sehingga nanti hasil naik kelasnya juga berbeda-beda.
Nah, ini yang sedang kita lakukan untuk menjadikan UMKM naik kelas ini.
Sekarang kami Pemko Medan buatnya banyak program.
Salah satunya misalnya UMKM ini kan pelaku usaha yang harus kita liatin terus ya.
Kita liatin bukan mencurigai, tapi kita lihat apa kira-kira.
Tadi Mbak bilang untuk bersaing mereka harus kita support di bidang apa.
Contoh yang kita buat hari ini.
Untuk mereka naik kelas, yang mereka butuhkan misalnya hari ini bukan modal.
Tapi adalah alat alat usahanya.
Nah, ini yang seperti ini yang kita bantu.
Mereka mungkin butuh modal, tapi bukan bantuan.
Mereka butuh akses ke lembaga keuangan.
Nah, ini yang kita coba.
Beda dengan mereka misalnya butuh uang.
Kita hanya memberi bantuan dalam beberapa periode.
Tapi kita tidak bisa menghitung bantuan itu sebenarnya.
Sudah betul-betul mereka butuhkan atau tidak sih.
Misalnya kita berikan bantuan sebesar berapa rupiah.
Ini kira-kira beberapa rupiah ini bisa mengembangkan usaha mereka sebesar apa sebenarnya.
Namun yang kita berikan tadi yang disampaikan Bang Dimas.
Kita lebih fokus menjadi jembatan.
Biar pelaku UMKM ini nggak manja juga lah. Iya.
Menjadi jembatan kepada mereka untuk misalnya tadi ke akses lembaga keuangan.
Kita coba memberi mereka sebagai jembatan.
Menemukan mereka dengan para misalnya investor.
Dengan lembaga keuangan yang ada di Kota Medan.
Nah, ini kita coba menjadi penengahnya di situ.
Masalah bantuan-bantuan yang lain.
Nah, ini menjadi satu fokus pemerintah kota.
Agar tidak hanya menjadikan mereka suatu hal yang manja.
Tapi benar-benar menjadikan mereka itu sebuah hal.
Yang untuk sama-sama apa namanya ya, men-trigger mereka lah.
Jadi bantuan kita bukan lebih ke arah yang memanjakan.
Namun lebih men-trigger mereka seperti bantuan.
Kalau mereka mau dapat bantuan alat usaha.
Yang sekarang kita lakukan, mereka harus buat kelompok usahanya dulu.
Biar apa kelompok usahanya ini biar nggak semua orang yang punya usaha A.
Mereka merasa sesama pelaku usaha yang sama itu saingan.
Mereka harus sama-sama kebersamaan.
Mereka harus buat atmosfernya tadi.
Mereka harus buat ekosistemnya tadi.
Yang kita bantu bukan orang perorangannya.
Tapi adalah sektornya, kelompoknya.
Misalnya kelompok ekonomi kreatif yang kita bantu adalah ekonomi kreatifnya.
Bukan si A yang jualan gelang, misalnya si B yang jualan kalung, bukan.
Tapi ekosistemnya ataupun.
Atmosfernya kita bantu.
Nah, itu yang sekarang kita lagi coba.
Mas Dimas ini strateginya bagus sekali ya.
Self developmentnya begitu ya.
Bukan hanya memanjakan gitu, membuat mereka bertumbuh dengan ketergantungan.
Tapi bisa berdiri sendiri. Jadi apa pun terpaannya bisa bangkit.
Memang kalau kita melihat dari data dari kementerian ya.
UMKM koperasi dan UMKM ini.
Setara dengan 8.500 triliun rupiah.
Dari daya serap dunia usaha.
Kalau di Medan sendiri kurang lebih ada 20 ribu ya Pak ya?
Lebih dari 20 ribu.
Catat 27 ribu yang sudah tercatat.
Tapi semestinya itu potensinya sampai 70 ribu.
Kalau berdasarkan penelitian, Pak Wali. Iya.
Kurang lebih sampai 70 ribu.
Yang kita data kemarin untuk selama pandemi COVID ya.
Selama pandemi COVID yang kita berikan.
Memang bantuan secara langsung.
Tadi di luar program kita.
program yang saya ceritakan tadi
Ada kita bantuan secara langsung karena pandemi Covid.
Itu kurang lebih ada 30 ribuan, 36 ribuan.
Itu di luar yang.
Itu yang sudah terdata, Pak Wali?
Itu sudah terdata.
Kalau Bang Dimas melihat ini bagaimana?
Bahwa memang ini adalah sektor yang paling terpuruk karena pandemi.
Tapi di sisi lain ini adalah penggerak roda ekonomi yang paling besar begitu.
Dan strategi yang diterapkan tadi adalah self development ya.
Kalau Bang Dimas?
Jadi tadi saya juga mempelajari beberapa data.
Penelitian terkait dengan UMKM di Kota Medan.
Jadi industri sedang besar dan industri kecil.
Nah, jumlahnya sebelum pandemi.
Kalau untuk jumlahnya dari industri besar sedang dan industri sedang besar, industri besar sedang dan industri kecil.
Itu memang potensinya menurun, itu sebelum pandemi.
Jadi dibayangkan ketika pandemi.
Itu data diambil 2018 sampai 2020, Pak Wali.
Jadi lalu kemudian.
Ketika pandemi bisa dibayangkan mungkin akan ada penurunan juga di situ.
Tapi yang menarik adalah serapan tenaga kerjanya meninggi, menguat.
Karena kita ketahui memang tiap tahun Indonesia ini skala nasional ya.
Itu ada jumlah tamatan SMK, SMA, D1.
Atau bahkan S1 itu sebanyak 3 juta yang memang siap bekerja.
saya nggak tahu data di medan pak wali
Tapi intinya adalah memang sekarang itu.
Itu menjadi orientasi anak-anak muda untuk terjun dalam bekerja pasca.
Mereka studi.
Nah, jadi memang yang disampaikan Pak Wali tadi.
Untuk membangun jembatan antara inisiatif-inisiatif anak muda.
Dengan inisiatif negara, kebijakan yang sekarang dibuat Pak Wali.
Lalu akses terhadap permodalan, lalu akses terhadap kompetensi pelatihan dan seterusnya.
Ini menjadi sangat penting sih.
Karena memang sepertinya gairah anak muda hari ini adalah memang membangun usaha sendiri.
Dan saya lihat Kota Medan ini kan bagian memang sejarahnya ini.
Kalau kita bicara sejarah Kota Medan itu.
Itu memang adalah kota yang dibangun dari entrepreneurship.
Jadi memang minat orang untuk membangun usaha secara mandiri dan independen.
Dan anak-anak mudanya itu, dan itu terbukti sekarang.
Banyak tempat kuliner, warung kopi, kafe, dan di situ Medan itu salah satu surganya.
Nah, ini memang menjadi sebuah potensi besar ya untuk dikembangkan ke depan.
Mas Dimas, kalau kita berbicara tentang generasi muda yang memang mayoritas menurut Indonesia sekarang Gen Z, milenial begitu ya.
Ini bisa dibilang sebagai potensi, tapi juga tantangan ya.
Di globalisasi begitu, budaya-budaya asing masuk.
Nah, ini ke Bang Bobi ini menjadi tantangan yang luar biasa loh.
Bagaimana wisata sejarah juga menjadi potensi ya yang ada di Medan.
Banyak sekali bangunan-bangunan era Belanda yang masih berdiri di sana.
Kemudian juga ada upaya untuk menjadikan Sungai Deli sebagai Malaka.
Ini seperti apa upaya untuk menjadikan Medan Membangun ini?
Kalau di Medan, nah ini Medan memang satu-satunya, kita bilang satu-satunya.
Di Kota Medan itu adalah wisata sejarah.
Kenapa Medan itu nggak punya, saya sampaikan Medan itu nggak punya laut yang untuk dijadikan tempat wisata.
Medan juga nggak punya gunung untuk yang apa namanya udaranya sejuk untuk dijadikan tempat wisata.
Tapi kita punya banyak sejarah, salah satunya sungai-sungai kita.
Medan itu terbentuknya, sejarah Medan terbentuk Mbak ya, itu tidak terlepas dari peran sungai yang ada di kota Medan.
Medan itu terbentuk karena pertemuan Sungai Deli dan Sungai Babura.
Itu pemukiman pertama sekali yang ada di Kota Medan.
Itu pemukiman yang pada pertama sekali baru berkembang sampai dengan sekarang.
Nah, oleh karena itu PR kita hari ini juga adalah bagaimana sungai-sungai yang ada di Kota Medan.
Lebih dari, saya rasa lebih dari 12 sungai yang mengelilingi kota Medan.
Itu harus benar-benar bisa kita jadikan satu potensi wisata.
Selain bangunan-bangunan bersejarah, bangunan-bangunan sejarah di Kota Medan.
Seperti yang Mbak bilang sampai tadi, apa namanya, Medan ini dari dulu sudah terkenal dengan pergerakan ekonominya.
Dengan apa namanya saudagar-saudagarnya yang ada di Medan dari zaman dahulu.
Tentunya banyak juga bangunan-bangunan yang ada di Kota Medan.
Nah, sekarang kita lagi pengen kembalikan, pengen kembangkan kembali.
Area-area yang sekarang sudah kita tetapkan sebagai kawasan heritage.
Ini dulunya kawasan ini menghasilkan perputaran ekonomi yang sangat luar biasa.
Kita pengen sekarang juga seperti itu lagi.
Namun bangunannya tetap, cuman konsep ekonominya saja yang ingin kita rubah.
Nah, ini salah satu yang sedang kita kerjakan berkolaborasi dengan Kementerian.

Itu di kawasan.
Kesawan namanya di kota lama kita.
Bersamaan juga dengan Lapangan Merdeka yang sudah kita kemarin kerjakan.
Peletakan batu pertamanya kemarin.
Nah, ini kita combine dengan bantuan dari Kementerian PUPR.
Dan juga kita kerjakan secara menggunakan APBD kami sendiri.
Nah, ini mudah-mudahan cita-cita kita pengennya bangunannya tetap seperti dahulu.
Cuman perputaran ekonominya kita mengikuti perkembangan hari ini.
Nah, itu yang sedang kita lagi coba dorong.
Iya, baik, nanti boleh dong ke Mas Dimas ini bisa dikasih masukan kira-kira ini kan terkait dengan visi selanjutnya.
Medan inovasi, di gimana caranya berinovasi tapi untuk heritage-nya itu bisa tetap kita pegang di segmen selanjutnya ya.
Baik pemirsa, jangan ke mana-mana, Indonesia Forward akan segera kembali sesaat lagi.
tetap bersama kami
Terima kasih pemirsa Anda masih bersama kami di Indonesia Forward dan melanjutkan perbincangan kita kali ini.
Tadi di segmen sebelumnya kita sempat membahas tentang wisata.

Potensi yang jangan sampai ditinggalkan begitu di Medan.
Gimana Mas Dimas ini supaya tetap berinovasi sesuai visinya Medan Berinovasi.
Tapi juga si kebudayaan lokalnya tetap arif gitu.
Iya, jadi memang sekarang justru di era new media.
Di era globalisasi yang semakin intens dan masif hari ini.
Ada kerinduan dari warga masyarakat, khususnya anak-anak muda, Pak Wali.
Itu justru untuk kembali lagi ke back to nature.
Dan pada local genius, kearifan lokal.
Jadi mereka ingin mencari otentisitas dari daerahnya masing-masing.
Untuk mereka bukan ikut pamerkan, tapi ingin mereka tawarkan kepada dunia.
Dan di era media sosial itu terjadi hari ini dengan postingan mereka di Instagram, di YouTube, di Facebook, dan seterusnya.
Artinya mereka ingin menunjukkan keunggulan mereka sebagai local genius gitu ya.
Dan saya pikir ini salah satu jembatan ke arah sana.
Dan itu pastilah akan membawa serta yang namanya gagasan gagasan baru.
Apakah itu dalam bentuk yang kreatif atau inovasi ya, yang sekarang diwakili oleh para anak-anak muda ini.
Nah, memang yang terpenting di situ adalah pertama-tama menurut saya adalah kepemimpinan yang transformatif.
Kepemimpinan yang inovatif.
Lalu yang kedua adalah kepemimpinan yang mampu menjembatani antara negara dengan masyarakat.
Nah, memang kedekatan dari sosok Pak Wali yang masih muda.
Ini menurut saya itu cukup menguntungkan ya kedekatan.
Karena memang demografi dari hari ini Kota Medan itu banyak anak muda.
Dan itu bukan hanya di Medan ya, di Jakarta, di Surabaya, di berbagai kota lain itu anak muda luar biasa ini.
Mereka adalah pemegang kedaulatan hari ini.
Dan mereka pelaku ekonomi kreatifnya, mereka berpartisipasi di bidang sosial budaya, dan seterusnya gitu.
Nah, artinya kedekatan ini memang menjadi salah satu keunggulan yang bisa di maintain untuk membangun sebuah ekosistem.
Tadi disampaikan oleh Bang Bobi.
Sebuah ekonomi kreatif yang handal.
Dan menurut saya Medan sebagai kota nomor 3 terbesar ya.
Dan kota terbesar justru di ujung barat Indonesia menjadi sangat strategis gitu.
Karena memang tadi kekayaan sumber daya budaya, sosial budayanya dan sosial ekonominya, aksesnya.
Bisa dibayangkan itu akan menjadi sebuah kekuatan besar secara ekonomi.
Yang penting adalah terbukanya ruang-ruang egalitarianisme di situ.
Ruang-ruang partisipasi di sana.
karena memang ada kesempatan yang ditawarkan
Oleh pemerintah kotanya gitu.
Untuk anak-anak muda terlibat, pelaku ekonomi kreatif terlibat di situ untuk membangun kotanya.
Dari mulai pada level kelurahan mungkin, kecamatan sampai kota.
Dan itu saya membayangkan yang mendapatkan impact bukan hanya kota Medannya.
Tapi juga berbagai daerah di sekitaran kota Medan itu sendiri gitu.
Jadi pemerintah memang membangun kemitraan juga di sana.
Yang saya pikir itu juga menjadi sebuah platform kolaboratif.
Tadi istilahnya Bang Bobi, membangun sebuah ekosistem kolaboratif.
Untuk seluruh masyarakat yang tidak hanya bisa dinikmati oleh warga Kota Medan.
Tapi juga kabupaten kota atau bahkan provinsi di sekitarnya.
Iya, ya ini menarik sekali karena Bang Bobby sebagai pemimpin yang masih muda.
Bisa melihat ceruk-ceruk peluang begitu ya untuk berkolaborasi.
Dengan apa yang saat ini sedang tren di masyarakat untuk mengembangkan daerahnya.
Boleh kita coba untuk melihat lagi dipaparkan apa saja sih kolaborasi-kolaborasi.
Yang saat ini sudah dibangun begitu oleh pemerintah Kota Medan.
Di bidang masing-masing pasti ada ya Mbak ya.
Di bidang UMKM misalnya, tadi kita fokus ngomongin UMKM misalnya.
Banyak yang kita lakukan misalnya dengan BUMN yang ada di Kota Medan.
Ini banyak membantu BUMD kita yang ada di Kota Medan.
Ataupun yang ada di provinsi.
Kolaborasi juga tentunya penting dengan para penggiat langsung.
Kelompok-kelompok usaha seperti Kadin, HIPMI itu juga sedang kita galakkan.
Kolaborasi kita dengan teman-teman para pelaku usaha secara langsung.
Bagaimana bisa mengajak para pelaku UMKM ini benar-benar tadi seperti disampaikan.
Bisa mentransformasi lah, bukan transformasi diri mereka saja.
Tapi cara mereka berusaha ini biar benar-benar bisa mengikuti.
Perkembangan hari ini.
Itu yang kolaborasi yang kita lakukan sejauh ini, selain juga dengan stakeholder yang ada di Kota Medan.
Instansi-instansi pemerintahan lainnya yang ada di Kota Medan.
Ini terus coba kita kolaborasikan.
Menarik sekali ya, karena memang tidak menutup peluang untuk melakukan sharing ekonomi begitu ya.
Dengan berbagai pihak supaya bisa tumbuh bersama ya.
Kita tadi ada satu pertanyaan sebenarnya dari Mas Dimas ya.
Gimana nih kalau Medan sendiri?

Antusias untuk mengembangkan ekonomi kreatifnya.
Tapi di sisi lain kita juga harus melindungi para pelaku ekonomi kreatif ini.
Kita akan bahas di segmen selanjutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Indonesia Forward akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami.
Segmen terakhir dalam dialog tentang UMKM dan wisata kreatif sebagai motor peningkatan ekonomi Kota Medan.
Bersama Bang Bobby Nasution dan Mas Dimas Oki Nugroho.
Ini sebenarnya pertanyaan dari Mas Dimas ya. Saya langsung tanyakan nih ke Bang Bobi.
Ini kalau menurut John Hawkins gitu ya, saya mengutip.
Yang bisa dilahirkan oleh generasi generasi muda.
Tapi persoalannya adalah bagaimana supaya menjaga regulasi ini kan kondusif gitu. Gimana Bang?
Ya, sebenarnya sekarang kita sudah ada ini ya, untuk mendaftarkan hak kekayaan intelektual namanya.
Hak kekayaan intelektual ini sebenarnya ada di bawah Kementerian Kemenkumham.
Namun sekarang banyak masyarakat kita ini yang belum tahu bagaimana sih.
Apa namanya, apa saja sih yang masuk dalam kategori hak kekayaan intelektual.
Nah, ini yang kadang-kadang kita buat suatu buah produk, buat sebuah brand.
Tapi nggak pernah kita daftarkan.
Nggak pernah kita anggap itu sebagai aset.
Kita anggap aset itu hanya kalau misalnya.
Kedai kopi hanya mesin kopinya, gelas-gelasnya, biji-biji kopinya.
Tapi brand kopinya itu nggak pernah kita anggap sebagai aset.
Nah, ini yang kita coba, kami Pemko Medan sudah buat apa namanya sosialisasi.
Bahkan untuk mendaftarkan HAKI, kita ada program mendaftarkan mereka secara gratis dan kita subsidi, kita bayarin.
Karena memang membayar hak, untuk mendapatkan hak itu memang ada retribusinya.
Retribusi ini kami tanggung pakai APBD kami.
Jadi kita daftarkan mereka, kita kumpulkan.
Kalau nggak salah baru satu bulan yang lalu terakhir kami lakukan.
Satu bulan yang lalu kita kumpulkan mereka yang mau mendaftarkan HAKI.
Habis itu kita biayai semuanya pure dari APBD kami, kami daftarkan ke Kementerian Hukum dan HAM.
Wow, luar biasa sekali.
Ini jadi generasi muda di sana jangan takut untuk berkembang.
Karena bahkan sampai difasilitasi sebegitu.
Sekarang justru malah PR kita nyari.
Yang mau daftar.
Karena dari budget yang kita alokasikan masih ada sisa ini.
Karena orang yang mau daftarkan produknya, mau mendaftar ke HAKI.
Padahal sudah kita informasikan, sudah kita sosialisasikan biar mereka ramai-ramai mendaftar.
Gratis dari kami.
Oke, tapi kalau di sisi lain nih, kalau itu adalah salah satu inovasi yang dilakukan.
Tapi seiring dengan berjalannya digitalisasi, kita tidak menampik bahwa masih ada lubang-lubang yang harus ditambal.
Kelemahannya mungkin dari lemahnya digital leadership.
Kemudian ada ego sektoral seperti koordinasi yang lemah.
Kemudian ada infrastruktur yang masih kurang merata.
Dan juga keamanan data dan juga sistem.
Nah, kalau Anda mengarahkan program-program pekerjaan Anda ke sana,
Bagaimana Anda kira-kira memiliki strategi untuk menjawab kelemahan-kelemahan itu?
Saya kasih satu contoh saja langsung, Mbak ya.
Satu contoh yang mudah-mudahan menjawab semuanya tadi.
Khusus untuk mengedukasi pertama, bukan mengedukasi, mengajak di internal kami di pemerintah kota.
Dan juga sekaligus juga untuk mengajak masyarakat Kota Medan.
Kita buat kemarin yang hari ini juga sedang digalakan oleh pemerintah pusat.
Itu e-katalog Kota Medan.
Alhamdulillah saya lihat kemarin dari LKPP ya.
Medan peringkat pertama untuk.
Kategori kota di Indonesia.
Nah, ini yang dari kemarin ketika saya masuk ke Kota Medan.
Hal ini yang pertama sekali kita coba lakukan.
Mendigitalisasi hal-hal yang selama ini masyarakat menganggap itu hal yang disembunyikan.
Karena itu apa namanya masalah pengadaan, masalah tender dan segala macam, masalah proyek-proyek pemerintahan.
Kita coba mentransparansi dengan dunia digital.
Dan juga kita mengajak sekaligus mengajak masyarakat, kenapa para pelaku UMKM yang ada di Kota Medan kita ajak yang selama ini menganggap oh mau mendapatkan atau apa namanya mengambil proyek lah kita bilang di pemerintah Kota Medan itu orangnya hanya terpilih.
Orang-orang tertentu saja, orang-orang kuat saja misalnya seperti itu.
Enggak, kita mengedukasi ke masyarakat, seluruh masyarakat silahkan mendaftar ke e-katalog Kota Medan.
Kita buat aturan kemarin, seluruh contohnya kita buat aturan seluruh makan minum di pemerintah Kota Medan harus yang diklik itu harus pelaku UMKM di wilayahnya, misalnya kegiatannya ada di Kecamatan A.
Kita data dulu kecamatan A itu berapa para pelaku UMKM yang sudah mendaftar di e-katalog. Harus ngambil dari sebelah sana, harus ngambil dari penggiat UMKM atau pelaku UMKM yang ada.
Di wilayah tersebut, nggak boleh keluar dari areanya.
Nah, ini yang coba kita sampaikan tadi, mengajak pemerintah kami, pemerintah Kota Medan menggunakan dunia digital di satu sektor yang paling sensitif kita bilang.
Tapi juga mengajak masyarakat untuk ayo liatin kami sekalian dan kalian ikut terjun langsung di situ.
Ini yang sedang kami lakukan, kami masih sampai dengan hari ini terus kita galakkan.
Mas Dimas, gimana Anda melihat berbagai program kerja yang saat ini diusung oleh Bang Bobi?
Juga jajarannya dan juga mungkin juga pertanyaan lanjutan saya begitu ya, bagaimana supaya kebijakan-kebijakan ini tidak bottleneck begitu selanjutnya?
Begini, kalau saya lihat dari yang terpenting adalah bahwa kebijakan-kebijakan dari pemimpin kota atau pemimpin daerah.
Dalam hal ini dengan kemunculan sosok Pak Wali, Pak Bobi Nasution ini adalah kemudian menghadirkan sebuah harapan baru.
New hope bagi warga kota, warga masyarakat.
Lalu kemudian mereka terdorong untuk terlibat dan berpartisipasi.
Artinya distance, jarak antara masyarakat dengan negara yang selama ini sering kali muncul dalam sebuah pesimisme.
Muncul dalam antipati itu bisa diruntuhkan.
Lalu kemudian yang kedua adalah bagaimana pemerintah kota itu bisa responsif untuk membuat kebijakan-kebijakan yang responsif dan inovatif.
Tadi disampaikan, tadi kita dengar dari apa yang disampaikan oleh Bang Wali, Bang Bobi, itu Bang Bobi dan jajarannya itu mendorong berbagai inovasi kebijakan, ya kan.
Lalu kemudian di sini muncul optimisme publik, muncul kebersamaan, muncul jembatan atau bridging social capital namanya.
Ada sebuah jembatan modal sosial yang membuat mereka bekerja sama membangun kotanya.
Nah, itu yang terjadi saya lihat, dan lalu kemudian bagaimana tinggal suportif dari jajaran pemerintah kota.
Dalam ini adalah jajaran birokrasi, koordinasi.
Tadi Pak Bobi menceritakan tentang bagaimana koordinasi dengan jajarannya dan mendorong agar kemudian ekosistem.
Ekonomi kreatif ini bisa terbangun di kota sebesar dan sepotensi Medan ya.
Dalam hal ini tadi kita sempat bahas dalam konteks sejarah, sosial ekonomi, sosial budaya, bahkan sosial politiknya.
Di mana Medan itu adalah epicentrum untuk Indonesia Barat.
Nah, itu yang menurut saya menjadi catatan besar dari kehadiran sebuah pemerintahan.
Yang pertama, dan yang kedua kita tahu bahwa ada era namanya transformasi digital.
Transformasi digital ini, Mbak, bagaimanapun tidak bisa dijauhkan dari aktor-aktornya.
Which is itu adalah anak-anak muda.
Dan apa namanya, new sorry, baik itu new media, new technology atau digital ini kan juga bagian dari subsektor ekonomi kreatif yang mana memang apa yang memang harus digalakkan gitu.
Nah, yang terpenting lagi-lagi menurut saya dan selama ini menjadi concern juga oleh pemerintah pusat adalah bukan hanya platform digitalnya saja yang harus kita siapkan.
Tapi adalah kesiapan sumber daya manusianya.
Dan itu bisa dilakukan dengan edukasi.
Itu yang menurut saya dan sosialisasi.
Nah, saya lihat tadi.
Yang disampaikan oleh Pak Bobi tadi.
Ketika konteks e-katalog ini penting.
Karena hari ini juga sebenarnya ketika pandemi dan pasca pandemi.
Ketika ada krisis sosial ekonomi dan transformasi pasca pandemi ini.
Itu memang harapan di negara mana pun.
Nggak hanya di Indonesia tapi juga di luar negeri.
Bagaimana state budget, baik itu APBN, APBD.
Itu mampu mensupport masyarakat.
Dan kita tahu izin Pak Wali bahwa pemerintah pusat juga sudah mengeluarkan bagaimana mengelola inflasi ya.
Harga-harga supaya bisa terkelola.
Dan pemerintah daerah didorong untuk berperan di sana.
Begitu ya Pak Wali, kurang lebih.
Dan sepengetahuan saya kota Medan itu cukup gercep ya, gerak cepat ya.
Untuk bisa mensupport dari sektor-sektor UMKM termasuk Pak Wali izin.
Tanggal 1 nanti mudah-mudahan kita. Tanggal 1.
Nanti kita sesuai instruksi Bapak Presiden.
Itu minimal teman kami Pemko Medan.
Habis itu angkutan umum perkotaan.
Dan di sana ada becak motor, Mbak.
Di Medan ada becak motor, jadi bentor kita berikan bantuan juga.
Dan yang terakhir para pelaku UMKM.
Selama tiga sampai dengan bulan Desember nanti.
Kurang lebih 30, yang kami anggarkan ada 30 miliar lebih.
Maksudnya yang akan kami beri bantuan.
Selain juga subsidi.
Subsidi untuk angkutan umum sebesar Rp1.500.
Untuk yang nanti mau naik angkot di Kota Medan.
Dan subsidi untuk angkutan bahan bahan pokok.
Itu yang sedang kita lakukan supply-nya.
Ya, luar biasa sekali.
Memang artinya di sini bahwa pemerintah Medan di bawah komando dari Pak Bobi ini.
Membuka diri untuk memajukan masyarakat di sana.
Dengan visi Medan Membangun, Medan Berinovasi.
Semoga masyarakatnya juga memiliki peran aktif gitu ya.
Untuk menjemput bola begitu apa yang disampaikan oleh Pak Bobi tadi.
Semoga bisa membuat UMKM di sana bangkit.
Kemudian ekonomi ekonomi kreatif juga semakin bertumbuh di sana.
Baik, Pak Bobi Nasution, Wali Kota Medan.
Dan juga Mas Dimas Oki Nugroho, Ketua Perkumpulan Kader Bangsa.
Terima kasih banyak atas waktunya di Indonesia Forward.
Sehat-sehat selalu, sampai bertemu lagi.
Dan pemirsa, demikianlah dialog bersama Bobby Nasution dan Dimas Oki Nugroho.
Dengan tema UMKM dan wisata kreatif sebagai motor peningkatan ekonomi Kota Medan.
Semoga apa yang telah disampaikan bisa bermanfaat bagi kita semua.
Saya Diana Dwika undur diri.
Jangan lupa patuhi protokol kesehatan di mana pun Anda berada.